Aku ulangi sekali lagi, Lokajaya.
Apa menurutmu semua itu masa lalu yang kelam?
Teganya kamu menggores secercah kenangan indah.
Aku datang ke sini bukan untuk bertarung denganmu.
Banyak bicara kau, Lokajaya.
Penjalin, aku ingin mengajakmu ke jalan yang benar.
Ke jalan Gusti Allah Subhanahu wa.
Tenangkan pikiranmu, tenangkan pikiranmu.
Tidak ada yang bisa.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aku gak bisa mengendalikan diriku.
Siasatku berhasil untuk mengelabui mereka.
Sakit sekali, Kanjeng Sultan.
Tolong aku, Kanjeng.
Kanjeng, tolong.
Bagaimana ini, Kanjeng Sultan?
Aku memutuskan hukuman penjara.
Sampai waktu yang belum bisa ditentukan.
Kita akan terus menelisik.
Yang ada pada Pati Agung.
Baik, Gusti.
Kasih bantu.
Terima kasih sudah.
Memberikan kesempatan.
Pada hamba. Terima kasih. Prajurit.
Bawa ke penjara. Sendiko dawuh, Kanjeng.
Akhirnya.
Mereka percaya.
Baik aku dikurung.
Daripada mati. Gusti Sultan.
Aku ingin memeriksa keadaan.
bawa ke penjara
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Namun aku belum tahu pasti apa yang sedang kau rencanakan, Patih Agung.
Ada apa Jaka?
Kamu mencari siapa?
Kanjeng Sunan kan sudah berjanji bahwa dia akan menunggu kita di sini.
Rangga, kamu temani mereka dulu.
Aku ke dalam sebentar ya.
Baik, Guru.
Kalian membicarakan apa?
Ini kami hanya bilang sedang apa kamu, Jaka?
Ada-ada saja kalian.
Kenapa dirantai?
Beraninya kamu menginjakkan kaki di sini.
Kamu menjemput ajalmu.
Aku datang ke sini dengan damai.
Mereka yang telah membantu murid-muridmu adalah muridku.
Dan aku sudah berjanji pada mereka untuk bertemu di sini.
Ada apa ini?
Bekerja sama dengan beradal itu. Licik. Kalian memanfaatkan.
Salah paham. Jangan-jangan kalian mempunyai tujuan yang lain. Kalian ingin merampok.
Lepas peta itu dariku untuk si Brandel ini. Semua ini.
itu harus apa sih
Benar, kami tidak ingin merampas peta harta karunmu.
Aku kecewa kepada kalian.
Berikan aku kesempatan.
Untuk berbicara secara baik-baik.
Setelah sekian lama.
Kita tidak bertemu.
Untuk sementara waktu.
Dia tidak akan mengamuk lagi.
Sekali lagi maafkan aku.
Aku gak bisa mengendalikan diriku.
Dia sudah mengambil kesadaranku.
Berikanlah aku petunjukmu.
Bila memang Patih Agung.
Maka buatlah aku percaya kepadanya.
Namun bila dia berbohong.
Tunjukkanlah kebenaran pada hambamu ini.
Beristirahatlah terlebih dahulu.
Untuk sementara ini.
Kamu harus tetap berada di penjara ini.
Sampai Kesultanan Demak.
Menentukan kebenaran dari perkataan.
Demi Allah, Kanjeng Sunan.
Aku tidak tahu apa-apa.
Aku hanya korban.
Allah Kanjeng Sunan, rasa.
Ini Kanjeng Sunan.
Aku udah gak kuat lagi, Kanjeng. Demi Allah, aku.

Mempercayaiku. Kebohongan.
Aku ulangi sekali lagi, Lokajaya.
Semua itu masa lalu yang kelam.
Teganya kamu menggores.
Secertah kenangan indah.
Aku datang ke sini.
Bukan untuk bertarung denganmu.
Banyak bicara kau, Lokajaya.
Aku ingin mengajakmu.
Ke jalan yang benar.
Ke jalan Gusti Allah Subhanahu wa taala.
Ikut kembali dengan pengkhianat yang serakah.
Itu tidak mungkin, Lokajaya.
Mengapa Kanjeng Sunan disebut berandal?
Ia tidak terlihat membantah sebutan itu.
Siapa Kanjeng Sunan sebelumnya?
Lebih baik kau menyerah, Lokajaya.
Andaikan waktu itu.
Kau tidak mengkhianatiku.
Dan tidak mengambil hartaku.
Kita berdua pasti sudah percaya.
Tunggu Kisanak.
Apa yang hendak Lokajaya lakukan?
Benar-benar licik Lokadaya.
Kau berani berkhianat.
Apa Lokajaya sedang melakukan ritual?
Untuk mendapatkan harta yang lebih.
Sampai jumpa.